Jelang pertandingan kualifikasi Piala Dunia 2026, Timnas Indonesia melawan Brunei Darussalam.
Ketua Umum PSSI Erick Thohir pastikan.
Skuad Garuda akan menjamu tim Tebuan di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta pada 12 Oktober nanti.
Selain itu, Erick Thohir mengaku laga timnas selanjutnya akan berlangsung di Sumatera Selatan.
Ya, saya inginnya di Sumatera Selatan karena Sumatera Selatan itu kan sempat diproteskan menjadi tuan rumah untuk kejuaraan dunia.
Ya, kita sebenarnya udah putuskan, cuman ternyata situasi alam, ya, asap dan segala mungkin kan tidak mungkin di sana.
Makanya kemarin kita rapat PSSI, kita putuskan untuk 12 Oktober ini tetap di Jakarta di Gelora Bung Karno.
Bukan saya tidak membawa komitmen atau mengapresiasi persiapan yang ada di Sumatera Selatan.
Tapi memang konteksnya situasi alamnya kurang mendukung.
Tapi saya janjikan nanti buat pertandingan berikutnya kita bawa lagi ke Sumatera Selatan. Itu.